Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengungkap isi pertemuan dengan Ketum Partai Gerindra saat berkunjung ke Hambalang.
Salah satunya yakni saran Prabowo agar putra sulung Presiden Joko Widodo itu maju ke pemilihan gubernur.
Gibran disarankan untuk maju di salah satu provinsi antara DKI Jakarta atau Jawa Tengah.
Namun Gibran masih menampung semua masukan dan kritikan.
Baginya saat ini yang terpenting menata kota Solo dulu.